Terima kasih Anda masih bersama kami.
Satreskoba Polrestabes Surabaya kembali menggagalkan upaya peredaran sabu-sabu.
Seberat 4,7 kg dan 7.000 lebih butir pil ekstasi dari sebuah rumah kos.
Modus peredaran narkoba jaringan Lapas Madiun ini.
Menggunakan bungkus teh hijau Cina untuk mengelabuhi petugas.
Kepolisian daerah Jawa Timur merilis hasil tangkapan peredaran narkoba.
Dengan barang bukti sabu-sabu seberat 4,7 kg dan 7.700 butir pil ekstasi.
Dari sebuah rumah kos di Dukuh Pakis, Surabaya.
Untuk mengelabui petugas, tersangka mengemas barang haram ini ke dalam bungkus teh hijau.
Narkoba-narkoba tersebut sedianya akan dikirim ke Jakarta.
Dengan sistem terputus dari seorang bandar di Lapas Madiun.
Polisi menyatakan seluruh peredaran narkoba adalah hasil dari satu orang bandar.
Kami sedang melakukan pendalaman terus ya di salah satu lapas di Madiun.
Untuk inisial sudah ada, inisial BY, dan kita akan insya Allah.
Ini akan bisa mengungkap lebih besar lagi.
Tidak hanya merilis hasil ungkap narkoba,
Kapolda Jatim juga memusnahkan barang bukti 2 kg sabu-sabu.
Dan sekitar 4.000 butir pil ekstasi.
Yang merupakan barang bukti hasil ungkap kasus narkoba sebelumnya.